Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menutup 2.114 perusahaan sepanjang 11 Januari hingga 26 April 2019.
Ribuan perusahaan itu ditutup lantaran penyebaran COVID-19.
Hal tersebut diketahui berdasarkan Disnakertrans DKI Jakarta terhadap 3.703 perusahaan yang disidak.
Dari 2.114 perusahaan yang ditutup sementara, Jakarta Selatan dan Jakarta Pusat menjadi lokasi terbanyak.
Data Pemprov DKI menunjukkan kasus COVID-19 di klaster perkantoran kembali melonjak.
Pada periode 12 hingga 18 April saja, ada 425 jumlah kasus positif yang ditemukan di 177 perkantoran.
Jumlah tersebut meningkat 3 kali lipat dibandingkan 5 hingga 11 April 2021 yang mencatatkan 157 kasus dari 78 perkantoran.